Hidup ini tidak bisa menunggu.
Setiap tanggal muda belingsatan cari money.
Hah? Karena lu gak punya duit.
Laki lu tuh not working, gak kerja.
Tapi lu tenang aja.
Mami udah kasih pinjem uang sama Joni banyak.
Karena Mami sudah membuat kesepakatan deal or no deal.
Gak taunya suka sama Nesi.
Nggak nyadar apa sama umurnya?
Ngapain juga dia demen sama Nesi?
Messi itu kan udah punya husband.
Hah? Jangan manyun.
Ana punya tetangga.
Soalnya udah ngasih kado TV.
Ana bukan cuma kasih hadiah buat Nessie.
Tapi ane juga punya hadiah buat ente.
Aduh, Wan Jamil.
Aduh, saya.
Bulu yang di belakang.
Aduh, Wan Jamil.
Bulat, panjang, kepek-kepek.
Aduh, pasti sesuatu yang aneh bin ajaib.
Anda panggil kemari.
Ini kan katanya ente suka kesepian kalau ditinggal sendirian.
Buka, buka, buka.
Ini perkutut dari Saudi.
Kenapa saya dikasih hadiah kayak beginian?
Ini hadiah karena ente kan sering ditinggal sendirian, katanya kesepian.
Kalau ada perkutut kesayangan ente gak kesepian lagi.
Ibu mertua mau apa aja.
Ibu mertua tenang.
Ibu mertua mau fulus.
Kasih fulus.
Ibu mertua mau apa saja.
Mau apa? Mau rumah?
Tapi jangan lupa.
Kalau perlu ane kirim.
Piramid dari Arab Saudi kemarin.
Ane taruh depan rumah.
Masih ada lowongan kerja.
Di tempat ini.
Memang ada, tapi sudah terisi, Mas.
Memang Mas bener mau kerja?
Apa aja saya mau, Mbak, kerja di sini.
Jadi pacar saya mau?
masih mbak ya
Alah, sok-sok nggak mau lagi.
selamat siang pak
Saya ke sini cuma ingin.
Minta kepastian aja.
Soalnya udah satu minggu ini.
Saya belum dapat kabar.
Kalau saya diterima sebagai cleaning service.
Yang daftar untuk menjadi cleaning service di perusahaan ini banyak sekali.
Saya tapi belum dapat jawaban dari pimpinan saya.
Siapa yang terpilih.
Ada acara apaan?
Main-main ke sini angin apaan sih?
Ada angin ribut.
Mami coming ke rumah lo.
Karena Mami cuma mau nganterin TV.
Itu bukannya TV yang dikasih sama Wanyame buat Mami?
Aduh, ternyata mami itu wrong person, wrong number, salah.
TV ini buat lu, bukan buat Mami.
Dalam rangka acara apa? Anak kurang ajar. Melupakan dan mencampakkan tantenya ini yang punya TV. Dari mana kau, John? Aduh, cari kerja, Bang. Susah banget ya kerja.
Nih bang, lamar.
Sana ngelamar sini.
Nggak ada ente yang gol.
Mana bentar lagi awal.
Nggak.
Kerja. Tapi lu tenang aja.

Salah.
Kambing dari kampung.
Sebelah. Namanya Wan Jamil. Wan Jamil? Iya, Wan Jamil. Wan.
Kok kita berhenti di sini, Wan? Iya, Wan.